Ya, debat kandidat wakil Presiden Amerika Serikat baru saja digelar pada Rabu malam waktu setempat.
Nah, selain lalat yang hinggap di kepala salah satu kandidat Wapres, Mike Pence,
Ada banyak hal menarik yang juga turut dibahas dalam debat tersebut.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan Bayu Kristianto,
Ketua Prodi Kajian Wilayah Amerika, Sekolah Kajian Strategik dan Global Universitas Indonesia.
Selamat malam, Mas Bayu.
Ya, Mas Bayu, ini debat cawapres Amerika Serikat kali ini menyita cukup banyak perhatian.
Bahkan ada juga yang menyebut ini bisa jadi debat wakil presiden terpenting sepanjang sejarah Amerika Serikat.
Nah, bagaimana tanggapan Anda atas debat yang baru saja berlangsung?
Ya, menurut saya ini debat sangat menarik ya. Karena
Karena ini dibandingkan dengan debat presiden sebelumnya.
Mungkin sebelumnya tidak begitu menarik kalau itu debat hanya debat cawapres ya.
Tapi ini kebetulan kan ketika debat presiden dan situasinya sangat.
Karena yang terjadi adalah perang interupsi gitu ya.
Atau pertukaran peluru balistik.
Nah, sekarang yang kita lihat adalah ada satu debat yang cenderung lebih santun ya.
Dan kita bisa mendengar substansi-substansi dari kedua calon wakil presiden.
Ya, jadi paling tidak ini sesuatu konsep menarik dengan bandingkan dengan debat. Ya.
Jadi mungkin antusias.
karena mereka cukup melihat ya
pengen melihat warga amerika

Melihat ya, pengen melihat warga Amerika.
Seperti apa, terutama ketika akan dibandingkan dengan atau dibandingkan dengan.
Ya, lalu Mas Bayu terkait gagasan.
Yang paling pertama dibahas dalam debat Cawapres kali ini adalah terkait penanganan COVID-19.
Di mana Kamala Harris mengatakan bahwa awalnya sebenarnya Donald Trump sudah mengetahui nih bahwa ada virus corona di Amerika Serikat.
Sementara kalau dari kandidat yang satunya Mike Pence mengatakan.
Kembali menyebut nama Tionghoa begitu sebagai dalang dari COVID-19 di seluruh dunia, khususnya di Amerika Serikat.
Nah, itu sebenarnya menjadi satu strategi ya.
Artinya itu dilemparkan oleh Trump sehingga dia punya alasan untuk memblokir ya.
Memblokir perjalanan ke China atau kalau nggak salah yang dari China masuk ke Amerika tidak boleh.
Sehingga kita bisa membuat isu ini menjadi semakin intensif ya.
Artinya kan sekarang terjadi perang dagang yang sangat intens.
Nah, dia menggunakan ini sesuatu senjata ya atau alat untuk mengangkat isu itu kembali.
Jadi ini menjadi sesuatu yang sifatnya politik.
Tapi yang menarik adalah Kamala Harris itu menekankan yang terjadi sebenarnya adalah pengingkaran kebenaran. Ya.
Jadi pemerintahan Trump ini atau rezim Trump ini tidak memberikan informasi benar.
Justru yang ditekankan.
Bahwa ini adalah masalah.
Ini adalah ada semacam rekayasa dari Cina.
Gitu ya.
Jangan melakukan sesuatu yang besar terhadap dunia dan terutama terhadap Amerika Serikat.
Tapi menurut saya yang menarik adalah komentar dari Kamala Harris.
Ini adalah sesuatu upaya untuk menutupi kebenaran tentang pandemi yang sangat membahayakan dan sudah membunuh 200 ribu rakyat Amerika.
Seperti itu saya melihatnya.
Terima kasih Mas Bayu Kristianto.
Kaprodi Kajian Wilayah Amerika SKSGUI sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.